Perwakilan Aremania mendatangi Istana Kepresidenan untuk meminta keadilan terhadap pengusutan tragedi Kanjuruhan yang menewaskan 135 orang tersebut.
Apakah pertemuan ini akan berbuah hasil setimpal?
Bergabung Anjar Nawan Yuski, anggota tim hukum gabungan Aremania.
Selamat malam, Mas Anjar.
Selamat petang, Mbak Tiffany.
Baik, Mas Anjar, terima kasih sudah bergabung dengan dialog kami malam hari ini.
Terkait dengan kedatangan perwakilan dari Aremania dan juga keluarga korban ke Istana Kepresidenan.
Apa yang mendorong kedatangan ini baik dari Aremania dan juga keluarga korban untuk bertemu dengan Kepala Staf Kepresidenan?
Ya, mungkin ini kali ketiga dari beberapa tim kuasa hukum dan juga perwakilan keluarga korban bertandang ke ibu kota.
Dengan tujuan apa? Yang pasti tujuannya semua sama, yaitu untuk mencari keadilan bagi dirinya maupun anggota keluarganya yang meninggal akibat tragedi Kanjuruhan.
Bagaimana kita tahu, sudah mau masuk hari ke-100 ya, artinya 3 bulan lebih pasca tragedi Kanjuruhan 1 Oktober itu.
Namun faktanya masyarakat korban Kanjuruhan masih merasa belum ada rasa keadilan dipenuhi.
Khususnya dari proses hukum yang.
Dalam kehidupan.
Oke, apa yang membuat dari Aremania dan juga keluarga korban merasa bahwa pengusutan ini belum memenuhi unsur keadilan?
Ya, seperti yang sudah kami suarakan jauh-jauh hari, kami sampai berangkat ke Jakarta.
Pada intinya perkara yang kemarin ditangani oleh Ditreskrimum Polda Jatim itu kurang menggambarkan atau kurang mengakomodir perspektif korban ya.
Perkara yang ditangani Polda Jatim itu adalah laporan model A, artinya laporan yang dibuat oleh petugas dari kepolisian sendiri.
Yang pada saat itu ada di lokasi kejadian.
Yang mana pada laporan itu menggunakan sangkaan dengan pasal-pasal kelalaian ya.
Bagaimana diatur di pasal 359, 360 KUHP, dan juga pasal yang diatur di Undang-Undang 11 tahun 2022 tentang keolahragaan.
Kami merasa, keluarga korban merasa.
Kurang tepat apabila mereka yang seharusnya bertanggung jawab, khususnya kaitannya dengan tembakan gas air mata ini, dijerat dengan pasal pasal kelalaian gitu.
Saksi mata, berdasarkan keterangan saksi mata dan juga rekaman video amatir yang kami kumpulkan.
Ya, itu ada unsur kesengajaan sehingga seharusnya pasal-pasal yang lebih tepat dikenakan kepada para pelaku.
Yang khususnya berkaitan dengan.

Seharusnya bukan lagi pasal-pasal kelalaian. Gitu.
Melainkan pasal-pasal dengan kesengajaan.
Bisa jadi dengan pasal-pasal pembunuhan.
Bisa jadi dengan pasal-pasal penganiayaan.
Dan juga bisa jadi dengan pasal-pasal kekerasan terhadap anak.
Karena kita ketahui dari 135 korban meninggal dunia dan juga 700-an korban luka.
Akibat tragedi Kanjuruhan ini.
Banyak di antaranya mereka masih anak di bawah umur.
Nah, ini kami rasa belum terakomodir di perkara.
Yang berasal dari laporan model A yang ditangani oleh Polda Jawa Timur.
Kami sudah menyuarakan di daerah berkali-kali.
Supaya ada penambahan pasal, ada perubahan pasal.
Seperti yang kita ketahui.
Sampai itu dilimpahkan ke Kejaksaan Tinggi pun.
Tidak ada penambah pasal.
Oleh karena itu,
Kami menempuh langkah.
Rekan-rekan tim kuasa hukum lain juga menempuh langkah.
Membuat laporan model B.
Dengan pasal-pasal pembunuhan.
Dengan pasal-pasal penganiayaan.
Namun sejauh ini.
Laporannya belum bergerak ya.
Atau belum berjalan sebagaimana yang diharapkan.
Sehingga puncaknya rekan-rekan tim kuasa hukum.
Dan juga keluarga korban.
Menyambangi ibu kota.
Untuk bertemu dengan para pemegang kekuasaan di sana.
Seperti yang kami juga lakukan kemarin.
Kami sampai datang ke Bareskrim. Ya.
Kami sampai datang ke KPAI dalam rangka.
Kami merasa memang yang di Jawa Timur ini.
Kurang maksimal penanganan.
Itu memang yang membuat kami berkunjung.
Termasuk dengan pertimbangan rekomendasi dari tim TGIPF.
Yang bisa dijadikan bukti penyidikan, Mas Anjar?
Jadi ada beberapa catatan ya.
Perkara yang saat ini hampir akan disidangkan.
Saya dengar Selasa kemarin itu dilimpahkan ke Pengadilan Negeri Surabaya.
Itu ada beberapa catatan.
Pada perkara itu.
Belum dilaksanakan rekonstruksi ulang.
Sementara pada berkas itu.
Sebagaimana kita tahu.
Ada 35 reka adegan.
Yang menyatakan tidak ada tembakan gas air mata ke arah tribun.
Tentu ini bertentangan dengan fakta yang sebenarnya terjadi.
Nah, manakala ini tidak dilakukan rekonstruksi,
Itulah yang mencederai rasa keadilan.
Itu yang pertama.
Berkas perkara ini.
Tidak ada tambahan atau perubahan pasal.
Berkenaan dengan kesengajaan.
Dugaan kesengajaan yang saya sampaikan tadi.
Sampai ini dilimpahkan ke kejaksaan.
Dan saat ini dilimpahkan pengadilan.
Tetap saja berkutat dengan pasal-pasal kelalaian.
Itu catatan yang kedua.
Catatan yang ketiga.
Tidak ada pengembangan penyidikan ya.
Jadi dari pihak Polri.
Saya sebut Polri karena memang.
Unsur keamanan yang memegang.
Senjata pelontar gas air mata.
Hanya dari Polri pada pertandingan itu.
Sekali lagi dari Polri.
Sejak awal penyidikan sampai ini dilimpahkan.
Juga tidak berkembang.
Hanya ada tiga tersangka.
Yang saat ini juga sudah dilimpahkan ke pengadilan.
Menjadi suatu pertanyaan besar.
Para penembaknya ke mana?
Ya, mereka juga belum diproses sampai hari ini. Gitu.
Kalaupun ada kemarin disampaikan.
Alasannya adalah pasal 51 KUHP.
Tidak dapat dipidana orang.
Meninggalkan kita jabatan.
Itu kan harusnya tetap diproses.
Yang menentukan bisa dipidana.
Juga nanti.
Pengadilan ya.
Polisi tetap harus memproses.
Tapi itu tidak dilakukan.
Nah, hal-hal semacam inilah yang kemudian.
Kami rasa tidak memenuhi rasa keadilan.
Sehingga keluarga melalui tim kuasa hukum.
Yaitu membuat laporan sendiri.
Laporan yang dibuat oleh masyarakat.
Atau laporan.
B, kemudian kita ajukan dengan pasal-pasal.
Yang kami anggap itu lebih tepat.
Yang saya jelaskan tadi ada kemungkinan.
Diterapkan pasal pembunuhan.
Atau mungkin pasal kekerasan terhadap anak.
Yang tadi sedikit.
Tadi yang disampaikan juga termasuk.
Rekomendasi TGPF itu betul.
Kami menilai temuan-temuan dari TGPF.
Dan juga Komnas HAM belum banyak.
Ditindaklanjuti di sana.
Satu saja yang sederhana.
Kesimpulan dari TGIPF disampaikan.
Selain melakukan mutasi.
Atau yang bersifat emosi.
Dan juga proses pidana.
Perlu dilakukan penyelidikan lebih lanjut.
Terhadap terbitnya izin keramaian.
Yang diterbitkan oleh.
Dir Intelkam Polda Jatim.
Atas nama Kapolda pada pertandingan.
Di Stadion Kanjuruhan.
Nah, sampai sekarang penyelidikan itu belum ada.
Dalam berkas perkara.
Juga belum berkembang ke arah sana. Ya.
Sehingga kami rasa perkara yang saat ini.
Akan disidangkan ini masih jauh.
Dari hadapan kami.
Jauh dari harapan korban.
Masih banyak pihak-pihak yang semestinya bertanggung jawab.
Namun juga masih belum tersentuh.
Oke, nah apakah poin-poin yang kemudian
Menjadi harapan tadi seperti yang banyak.
Disebutkan oleh Mas Anjar.
Kemudian hari ini dibawa melalui pertemuan.
Dengan Kepala Staf Kepresidenan Muldoko.
Di Istana Kepresidenan.
Termasuk dengan laporan yang dibuat.
Apakah ini juga optimistis bahwa
Ke depannya akan berjalan lebih transparan.
Dan juga berkeadilan.
Kalau tadi mungkin tidak puas dalam skup.
Atau wilayah Jawa Timur.
Sehingga ini juga dibawa ke level.
Yang lebih tinggi lagi.
Ya, betul. Memang harapan kami seperti itu.
Kami merasakan 3 bulan ini cukup sulit.
Dampaknya bagi mereka para keluarga korban.
Yang kehilangan anggota keluarganya.
Banyak juga korban luka yang mereka.
Terancam mempunyai penyakit.
Mereka terancam kehilangan pekerjaan.
Terancam kesulitan mencari pekerjaan.
Nah, tapi jangankan untuk upaya pemulihan.
Secara ekonomi ya.
Mereka menghadapi proses hukum saja.
Masih mengalami ketidakadilan.
Dan itu kami rasa sulit sekali sampai hari ini.
Maka wajar menurut saya ketika.
Semua berbondong-bondong berangkat ke Jakarta.
Ke ibu kota.
Karena ke mana lagi kita harus berharap?
Ada keadilan di negeri ini.
Ke ibu kota, di sana tempat.
Kekuasaan baik di eksekutif.
Juga tentunya pimpinan tertinggi.
Polri dalam hal ini selaku pelaksana penyidikan.
Dan juga Kejaksaan Agung.
Jaksa nanti akan menyidang perkara ini.
Oke, semoga ada titik terang dari perjuangan.
Semua yang terlibat dari pihak Aremania.
Ada juga keluarga korban setelah menemui.
Pak Muldoko tadi siang.
Dan kita akan terus kawal bagaimana.
Kelanjutan pengusutan Kanjuruhan.
Terima kasih Mas Anjarnawan Yuski.
Sudah bergabung dengan kami malam hari ini.